Senin pagi, warga terdampak erupsi Gunung Semeru.
Masih memilih bertahan di posko pengungsian.
Mereka mengaku trauma atas kejadian erupsi Gunung Semeru.
Dan merasa lebih aman berada di posko pengungsian.
Kita-kita semua ini masih trauma, Mas.
Sebenarnya kita saudara ini juga sudah dapat tentara.
Tapi ya mau gimana lagi, orang suara gunung masih gemuruh.
Jadi kita takut Mas Ian.
Sementara itu, puluhan warga Dusun Kajar Kuning, Desa Sumberwuluh.
Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Senin siang mulai kembali ke rumah masing-masing.
Untuk menyelamatkan hewan ternaknya yang masih berada di rumah.
Rencananya puluhan hewan ternak ini akan dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Yakni di Desa Penanggal dan Desa Sumbermujur.
Sementara itu, terkait kabar erupsi Gunung Semeru dapat menyebabkan tsunami di Jepang.
PVMBG Badan Geologi Kementerian ESDM menegaskan itu adalah hoaks atau tidak benar.
Masyarakat diimbau tidak terpancing dengan informasi yang tidak bertanggung jawab.
Mengenai aktivitas Gunung Semeru.
Pulau Jawa dan Jepang itu jaraknya berapa ribu kilometer.
Dan ini intensitas di Semeru ini hanya 13 km dari puncak.
Menuju ke tenggara pula, arah yang berlawanan dengan Jepang.
Dan itu pun tidak sampai pantai.
Mekanisme seperti apa sehingga menyebabkan tsunami?
Tidak ada, tidak ada hubungannya.
Pemerintah Kabupaten Lumajang menetapkan status tanggap darurat bencana erupsi Gunung Semeru.
Selama 14 hari hingga tanggal 17 Desember 2020.
Kepala BPBD Kabupaten Lumajang, Patria Dwi Hastiadi,
Menyebut dalam status tanggap darurat bencana erupsi Gunung Semeru.
Pemerintah berfokus mengevakuasi masyarakat yang terkena dampak erupsi Gunung Semeru.
Petugas gabungan dari BPBD, anggota TNI Polri,
Dan relawan serta dapur umum bersiaga di posko komando Balai Desa Penanggal,
Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Sementara hingga saat ini status Gunung Semeru masih level 4 atau awas.
Tim Liputan CNN Indonesia.